Menteri Koordinator Politik Hukum dan Keamanan Mahfud MD mengapresiasi kinerja kepolisian.
Yang perlahan namun pasti mengungkap kasus kematian Brigadir Yosua.
Mahfud juga mengajak semua elemen masyarakat yang menginginkan kasus ini menjadi terang benderang.
Mengawalnya sampai tuntas.
Mahfud melihat kepolisian mulai terbuka dengan melakukan langkah-langkah terukur.
Dan bisa dipertanggungjawabkan.
Jadi menurut saya sudah tepat, sudah mulai terang.
Mari kita dukung sama-sama karena menurut saya sesuatu itu menjadi terang.
Kalau medianya tetap mengawal, kemudian NGO-nya tetap mengawal.
Lalu pemerintah tuh dapat feedback yang bagus.
Sementara pemerintah dalam hal ini Presiden Joko Widodo kembali menegaskan.
Agar kasus kematian Brigadir Yosua diselesaikan sampai tuntas.
Menurut Kepala Kantor Staf Kepresidenan Muldoko, sejauh ini langkah yang diambil oleh Kapolri.
Jenderal Polisi Listyo Sigit Prabowo sudah sesuai dengan perintah Presiden.
Termasuk pernyataan Kapolri yang menyatakan 25 personil Polri dinilai tidak profesional.
Atau melanggar kode etik dalam menangani kasus kematian Brigadir Yosua.
Suaranya nggak berubah bahwa perintah Presiden terhadap kasus ini.
Supaya dituntaskan secara transparan, terbuka.
Ya, Kapolri sudah memedomani petunjuk Presiden.
Sebelumnya pada 4 Agustus lalu, Kapolri telah memutasi Irjen Polisi Ferdy Sambo.
Dan sejumlah perwira tinggi lainnya.
Selanjutnya 25 personil Polri termasuk para perwira tinggi yang dimutasi itu.
Akan diperiksa terkait kasus tewasnya Brigadir Yosua.
Di rumah dinas Irjen Ferdy Sambo di rumah dinasnya di Duren 3, Jakarta.